Jenazah Abdullah Fitri Setiawan alias Dufi, korban pembunuhan yang jasadnya ditemukan dalam tong di Klapanunggal, Bogor,
Dimakamkan di tempat pemakaman umum Semper, Cilincing, Jakarta Utara, Senin pagi.
Isak tangis keluarga dan kerabat mengiringi pemakaman staf khusus Dewan Pengarah TVRI ini.
Isak tangis keluarga mengiringi pemakaman jenazah Abdullah Fitri Setiawan di tempat pemakaman umum Semper Cilincing, Jakarta Utara, Senin pagi.
Menurut keluarga, pria yang terakhir menjabat sebagai staf khusus Dewan Pengarah TVRI dan freelance di Muhammadiyah TV ini.
Terakhir berkomunikasi dengan keluarga pada Jumat atau 2 hari sebelum jasadnya ditemukan.
Saat itu korban mengabarkan dirinya akan berangkat ke kantor dengan menumpang kereta api.
Sementara mobil diparkir.
Di Stasiun Rawabuntu, Serpong, Tangerang Selatan.
Pihak keluarga mengaku terkejut ketika menerima kabar dari pihak kepolisian.
Dufi ditemukan tewas dengan kondisi mengenaskan.
Dufi meninggalkan seorang istri dan 6 orang anak.
Kalau menghilang, beliau sering kali bekerja dalam ya melewati batas waktu kerja.
Tetapi biasanya tidak lama, entah hari Sabtu atau Ahad pagi pasti pulang.
Cuma kami kaget pada saat Ahad pagi.
Keluarga almarhum didatangi oleh pihak kepolisian dari Polsek.
Dia mau ke kantor naik KRL, mobil diparkir di stasiun Rawabuntu.
Dan sampai saat ini masih dalam pelacakan dari kepolisian keberadaan mobilnya sendiri.
Karena almarhum pada saat ditemukan tidak membawa identitas apa pun.
Hingga kini polisi terus mencari bukti serta memeriksa sejumlah saksi.
Untuk mengungkap kasus pembunuhan Abdullah Fitri alias Dufi.
Dari olah TKP, petugas hanya mendapati jejak pakaian korban penuh bercak darah.
Diduga korban dibunuh dan jasadnya dibuang di kawasan Klapanunggal, Bogor.
Untuk anggota semua masih di lapangan, melakukan proses penyelidikan untuk mengungkap kasus ini.
Untuk korban sendiri sudah diketahui Abdullah Fitri Setiawan.
Kelahiran tahun 75, warga Tangerang.
Nah, ini pekerjaannya kalau identitas tercatat karyawan swasta.
Tapi menurut keluarga adalah mantan.
Terakhir diketahui mantan wartawan, terakhir diketahui keberadaannya berangkat dari rumah pagi.